Menanggapi viralnya informasi tentang mantan napi terorisme yang kini aktif dilibatkan dalam proses deradikalisasi.
Sofyan Sauri. Polri mengklarifikasi Sofyan tidak pernah menjadi anggota Brimob.
Kepala Divisi Humas Polri Irjen Pol Setio Wasisto hanya membenarkan Sofyan pernah menjadi anggota Polri sejak tahun 19.
Setio lalu menjelaskan saat menjadi anggota Polri, Sofyan Sauri pernah ditugaskan di Aceh.
Saat bertugas ia terpapar pemahaman radikal dan kemudian terlibat dalam jaringan terorisme.
Menurut polisi, ia berperan sebagai pemasok senjata saat pelatihan militer Al-Qaeda Asia Tenggara di Pegunungan Janto, Aceh.
Ia kemudian ditangkap dan divonis 10 tahun penjara.
Sofyan menjalani masa hukuman selama 6 tahun setelah beberapa kali mendapat remisi.
Sebelumnya, beredar video Habib Rizieq yang menyatakan bahwa Sofyan Sauri adalah anggota Brimob Polri.
Yang sengaja merekrut sejumlah santri dan laskar FPI untuk kemudian dilatih militer dan pada akhirnya melakukan aksi teror.
Hal inilah yang membuat Polri angkat bicara untuk mengklarifikasi.
Kami dari Divisi Humas Polri ingin mengklarifikasi dan menjelaskan kepada rekan-rekan wartawan tentang Sofyan Sauri.
Yang bersangkutan nama lengkapnya adalah Muhammad.
Sofyan Sauri, masuk menjadi anggota Polri, lulus Sekolah Bintara Polri di SPN Lido, Jawa Barat tahun
Saya tekankan di sini bahwa yang bersangkutan atau Saudara Muhammad Sofyan Sauri tidak pernah tugas di Brimob.
Sekali lagi, bahwa Muhammad Sofyan Sauri tidak pernah bertugas di Brigade Mobil Polri.